Bahkan Kominfo telah menyatakan informasi dalam video ini adalah hoax alias berita bohong.
Untuk menekan angka kecelakaan, truk tidak boleh melintas antara pukul 5 pagi hingga 10 malam.
Jadi selama 4 tahun kami mendapat penghargaan 450 awards.
Sering lihat gitu kan orang kecelakaan.
Ini adalah Jalan Raya Parung Panjang di Kabupaten Bogor.
Ada keluarga yang harus kami perjuangkan juga.
Ya, Devi akhirnya diinjak akhirnya, dilindes sama.
Per hari ini mayoritas korban sedang tertangani.
Karena levelnya provinsi bukan G20 ya, ya tentulah level gubernur.
Merupakan keluar masuk kendaraan dari perkampungan. Miftah Farid, Miki Peresia, Probolinggo, Jawa Timur.
Sempetin Debbie ketemu ibu buat minta maaf.